Wacana impor 1 juta beras dalam waktu dekat disampaikan Menko Bidang Perekonomian Airlangga Hartarto.
Dan akan ditindaklanjuti Menteri Perdagangan Muhammad Lutfi untuk menjaga pasokan dalam negeri.
Dalam rapat bersama Komisi 6 sebelumnya,
Mendak Lutfi telah memastikan impor tak akan dilakukan pada musim panen raya.
Hanya saja Lutfi khawatir akibat rendahnya penyerapan gabah kering oleh Bulog.
Akibat curah hujan yang tinggi.
Sekali lagi, Bapak dan Ibu, saya atas nama pemerintah menjamin.
Tidak ada impor beras ketika panen raya.
Yang menjadi permasalahan sekarang adalah gabah petani itu dalam keadaan basah.
Karena curah hujan di Indonesia pada saat ini sangat disayangkan membuat gabahnya basah.
Bulog jangan disalahkan Bulog, kenapa?
Karena Bulog untuk membeli cadangan beras pemerintah itu ada batas-batasannya.
Salah satunya masalah kekeringan daripada gabahnya.
Anggota Komisi 4 fraksi PDI Perjuangan Ansy Lema tegas menolak rencana impor beras 1 juta ton ini.
Menurut Ansi, data Kementerian Pertanian menyebut
Ketersediaan stok beras surplus sekitar 12.565 juta ton beras.
Begitupun data Badan Pusat Statistik yang mencatat produksi padi.
Hingga bulan April 2021 meningkat 5,37 ton dibanding periode yang sama tahun lalu.
Nah, dengan data ini seharusnya kondisi pangan utama kita dalam hal ini beras.
Itu sebenarnya tidak menjadi masalah.
Nah, dalam konteks itu kemudian.
Kalau ditanyakan ke saya, ke fraksi PDI Perjuangan.
Bahkan kepada Komisi 4.
Kami menyatakan dengan tegas bahwa kami menolak.
Importasi beras 1 juta ton yang direncanakan ini.
Adapun pihak Bulog memastikan stok cadangan beras pemerintah atau CBP.
Yang dimiliki hingga bulan Maret ini mencapai 800 ribu lebih ton.
Dan akan memaksimalkan penyerapan hasil panen petani dalam negeri.
Ansy meminta agar kebijakan yang diambil pemerintah berpihak pada kedaulatan pangan.
Dan dapat memutus ketergantungan Indonesia pada impor pangan termasuk beras.
Tika Beremau, Septiadi Pradana, Jakarta.